Mai, apa kabarmu? Oh ya Mai, besok abang kembali ke Jakarta. Mai mau dioleh-olehin apa?
Jangan bilang terserah dong. Gimana kalau abang bawakan kerupuk kenjeran ya? Mau? Ya.
Kok surat lamarannya nggak jadi ditinggal, Kang? Resepsionisnya belum datang, Kang.
Terus gimana? Saya tungguin? Gak usah, Kang Tisna pulang aja. Ya, Kang.
Kang Tisna kenapa belum berangkat? Kan ongkosnya belum, Kang. Lagi nunggu ojek, Pak? Enggak.
Duduk aja, Mas. Kalau gitu cocok. Cocok apanya? Saya punya parfum yang cocok buat Bapak. Maaf, saya.
Emang nggak pernah pakai parfum, Mas. Kalau gitu, Bapak cocok jadi sales. Untungnya lumayan loh, Pak.
Sekarang dia lagi ngojek.
Bang Herman. Mai, apa kabarmu? Oh ya Mai, besok abang kembali ke Jakarta. Mai mau dioleh-olehin apa?
Jangan bilang terserah dong. Gimana kalau abang bawakan kerupuk kenjeran ya? Mau?
Ya, ya, ya. Baik, besok abang bawakan ya. Sampai ketemu besok.
Assalamualaikum.
Nah, Mas, ini Tisna anak saya yang tadi saya ceritain.
Tis, ini Mas Panu sales parfum.
Bukan, Mas ini sales parfum mau ngajakin kamu kerja.
Alhamdulillah. Kerja di pabrik parfum.
Bukan di pabrik parfum, jadi sales parfum seperti dia.
Tis, keuntungannya dua kali lipat.
Assalamualaikum, Mbak Tati.
Mbak Surti, ada apa?
Mbak Tati, Surti mau tanya, apa udah ada pesanan kue lagi?
Belum ada, Mbak.
Nunggu kerjaan dari si Amin mah belum tentu atuh, Tis.
Kalau ini mah sudah tentu.
Saya juga dulu gak bakat dagang, Mas.
Tapi setelah seminggu, saya berhasil jual parfum banyak.
Mas Pandu aja nggak bakat.
Tapi bisa dan sukses.
Papa yakin kamu juga pasti bisa.
Sok atuh, mumpung ada kesempatan.
Ya udah, caranya gimana?
Beli barangnya di mana?
Sebentar, Mas, saya jelasin.
Sebagai sales baru,
Mas Tisna, saya kasih tiga jenis parfum.
Jadi satuannya cuma 50.000.
Itu harga distributor, Mas.
Kalau di outlet resmi,
Harga satuannya 150.000 sampai 200.000.
Berapa tuh untungnya?
Satunya bisa dijual 150.000.
Jadi lo ke rumah si Tati?
Tapi katanya belum ada pesanan kue.
Terus mau ke rumah Bu Nurmala, takutnya Bu Nurmala masih marah sama Surti.
Oh gitu ya?
Lu nanya-nanya aja sama tetangga.
Siapa tahu aja ada yang butuh bantuan lo.
Buat masak atau bikin kue.
Mesti diajarin.
Anterin bakwan jagung ke rumahnya Ani.
Jangan sampai nyuruh orang lagi.
ya ada yang mau
Daripada kamu bengong di sini.
Mending jalan keliling nawarin parfumnya.
Siapa tahu ada yang mau.
Kalau ketemu penumpang gimana, Pak?
Jadi kamu punya untung dua kali.
Hasil dari ngojek.
Hasil dari jualan parfum.
Nah, gitu atuh.
Entis keliling dulu ya, Pak. Berangkat.
Lah katanya mau ikut ngelamar kerja.
Di tempatnya si Amin ngelamar.
Enggak, ini mah hanya sementara.
Daripada ngandelin hasil ngojek.